Itu di pasar. Terus Sobri ketemu.
Pengen mengucapkan alhamdulillah.
Robil alamin ya. Bersyukur sebesar-besarnya karena pesan.
Pesantren ini telah menciptakan anak-anak yang pintar. Pintar ngayal. Udah. Ini udah malam. Mendingan sekarang kan waktunya bobo.
Balik ke kamar, cuci kaki, sikat gigi.
Lagi tidur. Nggak usah main detektif-detektifan ya. Udah cukup, cukup ya. Ya. Tapi Pak. Ah, ya Haikal.
Ini Ustadz Musa yang
Santun setuju dengan apa yang dikatakan oleh.

Ragu kalau ini kasus penculikan. Ya, lebih baik sekarang kamu kembali ke kamar terus.

Rapi tuh kayak piano. Eh, astagfirullah. Udah deh, kalau gitu Haikal pamit dulu. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Udah Haikal ya. Makasih ya, Haikal ya. Ya, jangan ngayal ya. Udah. Waalaikumsalam.
Lupa, assalamualaikum. Salam. Salam. Gimana, Kak? Apa pendapat Ustadz Ridwan? Ustadz nggak percaya sama.
Kita. Hah? Oh. Ya. Wow, itu namanya DL, hah? Dari Talo.
Tahu itu karena yang ngomong itu kamu. Hah? Coba kalau aku yang ngomong ke Ustadz Ridwan, semuanya pasti.
Sobri bilang. Oh, wani tenan.
Wah.
Kamu ikut juga ya? Oke. Tidak, ayo Kak. Pada mau ke mana? Kok nggak ngajak-ngajak? Terus aku, ibu, udahlah. Pasti manggilnya kompak.
Banget. Ini pasti ada enaknya atau ada mau.
lukman bawa tali untuk ngikut itu penjahat
Dede bayinya. Aduh, Positi, Positi. Dede bayinya mana? Dede bayinya mana? Mana? Mana? Mana? Positi, dede bayinya mana? Dede bayi. Iya, kita mau gendong Positi, Dinda mau gendong. Iya, dengerin.
Ceritain dulu apa.
Tuh mau nyenengin Dede.
Ini keranjang cucian, isinya ada popok dede bayi. Popok ompol. Nah,
Kalian mau bantu senengin dede bayinya, kalian tolong cuciin popok.
Kompol dede bayi. Mau kan? Iya, kok bisa. Kok bisanya begitu? Amelia kelihatannya bingung gitu. Waalaikumsalam. Sabar. Masya Allah. Sayang. Lu jangan teriak-teriak, ini nanti dede bayinya nangis ya. Iya, kesianan. Saya mau ada urusan. Saya titip dede bayinya bentar.
Cuciin dulu popo.
Dede bayinya. Dede bayi, popoknya udah dicuciin sama kakak.
Kakaknya baik kan? Seneng kan dede bayi? Yuk ikut empok ya.
Teman, ini misi khusus kita. Kita mencari orang tua dan penculik.
Cepetan kasih tahu. Ayo. Oke. Sekarang kalian bawa bayi, tapi.
Kalian cari bayinya di UK.
Es kalau nggak di dapur, kalau nggak di kamar Ustazah Nurul. Oke. Tapi kalian harus berhati-hati. Jangan.
Siap tenang, siap tenang, siap tenang. Ki mengerti. Nah, Sobri, Lukman, kamu.
Tahu kan orang misterius itu? Jadi kalian cari penculiknya.
Pas udah ketemu, kalian sergap pakai senjata andalan kita.
Itu mah gak usah dijelasin.
Kita, ha? Kita itu udah tahu. Aku juga udah siapin merica di dalam.
Botol, tenang aja. Wah, tenang. Widih, haya. Ya Kak, sama pistol air yang udah dicampur.
Bisa hantu. Siap, siap. Aku keluar duluan. Kalian jangan berisik. Iya, iya. Aku yang paling perhatian. Abis itu aku juga ambil kunci. Kita ngopi dulu. Ya udah, abis ini.
Keluar kedua itu aku. Baru kalian bertiga. Aku pengali.
Itu dia? Hah? Ulala. Haikal merah.

Sepertinya kita harus segera ke sana. Yuk. Ah, Ustadz, tunggu Ustadz.
Mendingan kita ke sana aja.
Tadi kan saya ngomong begitu. Eh, bentar, bentar, bentar, bentar.
Keluar abis itu kalian, oke?
Denyut nadinya sih masih bagus, Pak De.
Cuman lehernya aja agak hangat.
Iya, kita coba bangunin aja dulu Pak De ya.